Sepertinya hari ini bukan hari yang baik untuk memangkas rambut. Permisi, Raden. Tak bersalah. Tambah lagi kalian bergunakan untuk berjudi.
Agama melarang perbuatan keras ini. Masa bodoh, apa peduli kamu? Yang penting aku senang. Sok tahu kamu ya? Hah? Teman-teman, ayo hajar dia. Ayo!
Siap mati demi keinginan Akang. Kapan pun Akang perintah, aku siap melaksanakannya. Terima kasih. Itu yang aku
Suka darimu. Tapi kita tidak boleh gegabah, karena ada kerikil tajam yang selalu menghalangi langkahku. Siapa maksud Akang? Jadi bocah ini yang mengajak kamu. Hah? Benar, Ki. Dia telah mempermalukan saya. Bodoh kamu, anak sekecil ini. Benar, Ki. Dia sangat luar biasa. Sangat kuat. Ya, Biar saya jelaskan.
sampai jumpa di video selanjutnya
Kemampuan yang luar biasa. Dua kali aku dipecundanginya. Kang, kita masih punya dua senjata. Kesaktian dan akal. Siasat licik maksudmu? Tepat, Akang. Bila perlu kita gunakan.
Kemampuan orang lain untuk memenangkan Inai. Ibarat makan, perut kenyang.

Sama paman mah pasti kasep, pasti cakep. Nya, tenang wae. Sok dibuka, Den. Oh. Punten ya, Den. Kunaon yeuh alot? Kapan teu tajem? Perasaan mah sudah di.
Euy. Wani-waninya. Uluh, uluh, bating gobal gabel. Kok patah? Ini mesti pakai yang lebih tajam. Ini. Kita bating gobal gabel bener-bener deui. Huh? Nafsu ya. Ya rambut apa naon? Alah, alah, Den. Kunaon ya rambut, Den? Idih, idih, idih, idih.
Rambut apa-apa, Den. Untuk mempan, Den. Punten ya, Den. Ah, Paman bercanda aja. Saha nu bercanda, Den. Tah, lihat. Sok, sudah seberapa gunting, tah. Nu patah aja seberaha, Den. Lu si Aden mah nggak percaya, Den.
Euleuh euleuh eta si Aden bener-bener sakti mandraguna. Nah, rambutnya aja keras kayak baja.
Apalagi badannya. Aduh, siapa yang bisa menggunting rambutku ya? Nah, itu Pan Marga. Dia bisa menggunting.
Rambutku. Paman Arga. Sini. Ada apa, Raden? Boleh minta tolong nggak? Tentu, Raden. Dengan senang hati.
Gunting rambutku dong. Potong rambut. Ini kesempatan langka dan sangat berharga. Kenapa, Paman?
Maaf, Raden. Mau nggak? Tentu, Raden, tentu. Paman mau, Raden. Ayo, Raden, silakan.
Nih, Paman, guntingnya. Baik, Raden.
Paman sedang memikirkan modelnya yang bagus.
Kok nggak jadi sih?
Maaf Raden, sepertinya hari ini bukan hari yang baik.
Untuk memangkas rambut. Permisi, Raden.
Luar. Anak ini memang luar biasa.
Tapi bagaimanapun, aku harus bisa membunuhnya. Gagal hari ini, tidak untuk besok.
Tampaknya Raden sedih sekali. Ada apa, Raden? Ya, kakek. Aku pengen gunting rambut, kakek. Tapi
Tidak ada yang bisa. Mungkin kakek bisa.
Tanpa daya dan kekuatan tanpa seizin Allah. Jadi kakek pun tidak bisa berbuat apa-apa tanpa seizin.
Sanghali. Jadi kakek tidak bisa.
Bukan tidak mau, Raden. Tetapi rupanya Raden belum waktunya memotong rambut.
Kelak bila Raden sudah dewasa, Raden akan bertemu dengan seseorang yang hati dan lidahnya tidak pernah kering dari.
Zikir. Insya Allah orang itu dengan seizin Allah akan dapat memotong rambut Raden. Kalau boleh tahu,